Kementerian Perdagangan menggelar rapat kerja tahun 2021.
Menteri Perdagangan meminta stafnya bekerja keras membenahi banyak hal di sektor perdagangan.
Menteri Zulkifli Hasan meminta kolaborasi dilakukan demi menjaga rantai pasok dan meningkatkan ekspor.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan membuka rapat kerja Kemendag 2023 di Provinsi Lampung pada 1 hingga 2 Maret 2023.
Rakor mengangkat tema transformasi perdagangan mendukung pembangunan ekonomi bernilai tambah dan berkelanjutan.
mendang optimis indonesia dapat menjaga kemendak perdagangan
Optimis Indonesia dapat bertahan di tengah prediksi perlambatan ekonomi global tahun 2022.
Untuk itu ia mengajak jajarannya berkolaborasi dengan semua pihak agar kinerja ekonomi Indonesia bisa tumbuh positif.
Strategi yang disiapkan Kemendag 2023 antara lain penyederhanaan regulasi ekspor,
Serta upaya mencari pasar-pasar ekspor baru sekaligus menyelesaikan perjanjian perdagangan dengan negara-negara mitra dagang.
Kemenag juga berupaya mengembangkan ekosistem UMKM di dalam negeri untuk meningkatkan kapasitas UMKM.
Bersama marketplace, perbankan, dan retail modern.
Dalam negeri tadi sudah saya sampaikan kita melakukan membangun satu ekosistem.
Ada UMKM, retail modern, perbankan, pembiayaan ekspor, dengan marketplace.
Ini kita bangun ekosistemnya.
Yang kedua, kita memperluas pasar.
Tidak hanya pasar tradisional barat.
Tetapi juga inter ASEAN, antar ASEAN yang mulai nampak hasilnya setelah RCEPA.
India, dengan Filipina dan Malaysia kita naik tajam.
Juga dengan Asia Selatan.
Bangladesh, Pakistan, India.
Ini mau Lebaran, puasa Pak Gub, ya.
Saya terima kasih kepada Gubernur.
Kerjasamanya sekarang tuh luar biasa.
Bahkan Pak Tito itu tiap minggu rapat mengenai inflasi.
Ketersediaan dan harga.
Ini yang kita perhatikan betul ya.
Setelah 2 hari perumusan, Sekjen Kemendag Suhanto menyampaikan hasil raker tersebut yang mencakup tiga pokok penting.
Kemendag mewaspadai inflasi harga pangan dan akan memastikan adanya produksi, ketercukupan suplai, dan kelancaran distribusi.
rantai pasok pangan yang efisien menurut pak gop

Sedangkan dalam hal penguatan daya saing ekspor, Kemendag akan mengoptimalkan pasar ekspor di RRT dan India.
Serta perluasan ekspor di negara Timur Tengah, Afrika, Asia Selatan, dan Amerika Latin.
Sampai 4,5% pada 2024.
Dan juga terpenting transformasi sumber daya manusia di sektor perdagangan.
Implementasi program kebijakan prioritas tersebut akan didukung oleh kebijakan strategis lainnya berupa.
Pemanfaatan teknologi digital dan online channel, optimalisasi imbal dagang, penguatan diplomasi perdagangan.
Penyelesaian hambatan perdagangan dan penanganan sengketa serta pengaturan impor dalam rangka hilirisasi dan.
Ketahanan ekonomi. Kami sampaikan, kami mengharapkan rumusan.
Perencanaan program kerja tahun 2000.
Sebagai penutup, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Menekankan pentingnya kolaborasi dan kerjasama.
Untuk Indonesia bisa menjadi negara maju tahun 2045.
Hal itu sejalan dengan rangkaian rencana pembangunan.
Jangka Menengah Nasional RPJMN 2020.